H-1 Pilkada serentak, KPU Kabupaten Sukabumi merilis data jumlah penyelenggara pilkada serentak yang reaktif pasca rapid test dilakukan.
Dari 46.500 penyelenggara pilkada serentak, 2.000 orang lebih dinyatakan reaktif COVID-19.
Beberapa orang langsung melakukan pengunduran diri saat diketahui hasil reaktif dan memilih melakukan isolasi mandiri.
Sedikitnya 900 anggota KPPS di Jawa Tengah, sebagian terinfeksi COVID dan sebagian lainnya menunjukkan hasil reaktif pada rapid test.
KPU Jawa Tengah menjamin hal itu tidak berdampak pada pelaksanaan pilkada.
Komisioner KPU Jawa Tengah Muhammad Taufikur Rahman Selasa siang menjelaskan, 900 petugas KPPS yang reaktif dan positif sudah menjalani isolasi.
Mayoritas berasal dari Wonosobo. Sebagian dari mereka sudah sehat dan bisa bertugas pada hari ini.
Di Makassar, Sulawesi Selatan, 462 anggota KPPS kembali menjalani rapid test.
Rapid test terpaksa dilakukan karena masih banyak penyelenggara pemilu yang reaktif.
Bahkan meski sudah menjalani 2 hingga 3 kali pemeriksaan.
Anggota KPPS mundur sebagai anggota KPPS lantaran menolak tes swab.
Ketua Bawaslu RI menegaskan pengawasan pemungutan suara bagi pemilih yang sedang dirawat di rumah sakit tetap dilakukan.
Dua orang anggota KPPS dan pengawas TPS terdekat akan mendatangi rumah sakit dan tempat isolasi pada pukul 12.
Para petugas wajib menggunakan APD dan menaati protokol kesehatan selama melayani pemilih yang telah memiliki surat.
Kelima, yakni keterangan pindah coblos.
Meski beberapa wilayah berada di zona merah, pilkada serentak yang dilaksanakan hari ini akan tetap dilaksanakan dengan protokol kesehatan yang ketat.
Sampai saat ini sebanyak 24 wilayah di Indonesia yang mengadakan Pilkada 2020 masuk pada zona merah COVID-19.
Jumlah ini naik dibanding minggu lalu, yaitu 13 wilayah yang berada di zona merah.
Tim Liputan CNN Indonesia.